Dan hal ini dianggap sebagai momen refleksi untuk hidup berdampingan dengan COVID-19.
Maka kita juga nanti akan menyerukan kepada seluruh pengrajin di seluruh Indonesia.
Ini juga 2 tahun nggak ada, Mas, yang namanya pameran.
Tapi belakangan ini memang lebih banyak hujan.
Dari sisi bagaimana mereka meresapkan pertandingan-pertandingan internasional.
Warga juga rutin memperkenalkan berbagai tanaman herbal kepada anak-anak.
Bagaimanapun mereka sekarang mencari rekan mereka sendiri.
Betul, itu adalah hewan bertulang belakang dan hewan tidak bertulang belakang.
Dan tidak semua orang juga bisa menjadi anak presiden ya.
Sampai kapan pun kita di all tribun kita masing-masing, di Green North, di Tribun Kidul, dan tribun-tribun lain.
Walaupun chat kadang-kadang masih chattingan.
The probably four or five other walkers who were then walking.
Itu karena ada kabel kamera kita keserimpet, udah jatuh dua-duanya.
Baik, Pak Yunus, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Apakah resep itu dalam pengalaman politik kita tadi saya maksud berdampak apa membawa memang kemudian mampu mengalihkan atau mengarahkan suara pemilih, Pak?
Nah, tetapi kan biasanya beberapa yang kita dengar ya.
Yola ini lebih nyaman dikenal atau lebih milih mana nih?
Tentunya tidak datang secara tiba-tiba.
Sebagai tempat eduwisata, Museum Animalium memang bisa menjadi pilihan keluarga untuk berakhir pekan.
Untuk menyapa dan mengapresiasi seluruh pegawai Kementerian Keuangan.
Wajib pajak kita mohon untuk juga mentaati seluruh aturan dan kewajiban perpajakan.
Ada nggak yang jadi panutannya Sinsin gitu?
Apalagi supporter adalah bagian tak terpisahkan dalam dunia sepak bola profesional.
Saya kira nanti akan memunculkan biasanya ya.
Saat musim kemarau, petugas pemadaman kebakaran dari BPBD harus bekerja ekstra.
Kemudian kita juga melakukan yang berikutnya adalah.
Ada juga isu traffic light. Saya ke Pak Aan.
Dari premium ke Pertamax.
Jadi istilahnya ini seperti betul-betul dari nol ya.
Truk angkutan logistik itu tidak dapat solar untuk mengangkut tadi.
Nah, kalau pilihan anak-anak kali ini jatuh pada bebek kayu.
Jadi titik satunya di kiri, limanya di kanan tengah.
Pada saat itu juga banyak pengusaha harus merumahkan karyawannya.
Memupuk ya 3 bulan sekali, 3 bulan sekali itu harus masuk pupuk supaya serapan panas itu ya ke pupuk lah gitu.
Ondel-ondel kembali turun ke jalan diarak dan berjoget diiringi musik Betawi.
Kita jadi ingat dulu ketika awal Pak Jokowi maju sebagai sosok.
Warganet lantas geram karena menganggap perbuatan tersebut tidak etis.
Selamat pagi, Ibu Made, salam sehat.
Manusia, alam adalah pendukung.
Itu hanya sampai pada Oktober kurang lebih.
Untuk pergi ke stasiun Ambarawa, Anda hanya butuh waktu 1 jam perjalanan dari tengah kota Semarang.
Yang bisa apa, yang mempunyai skill yang handal gitu.
Kepada sistem internal.
Jaga integritas Anda semua.
Nah, ini bener ya, ngayun ya, segini pas ya.
Daerah-daerah Pancoran, Lenteng Agung, Bidara Cina, dan lain-lain.
Sampai 400 ribu orang per tahun. Warisan dan berkat.
Jadi istilahnya ini bisa jadi ancaman juga WeWork ini, kasus WeWork ini jadi pada startup gitu.
Buat jadi pengganti-pengganti nanti senior.
Kebakaran lahan adalah bencana yang merugikan banyak orang.
Bahkan sampai semalam saja mungkin masih banyak itu orang berpikir gitu ya.
Untuk harga hewan yang biasa disebut BD ini tergolong mahal.
Jadi kalau kopi Indonesia yang kita temukan di Sumatera, di Sulawesi,
Diusahakan oleh warga atau seperti apa, Pak?
Bagi pengusaha memang tidak mampu membayar THR.
Selain itu, kita sebagai masyarakat bisa melaporkan jika terindikasi ada pelanggaran dari KIP Kuliah.
Yang menjadi persoalan itu kan di sana.
Dan itu terkait dengan yang berhubungan tidak dengan layanan langsung kepada masyarakat.
Pun untuk sistem LHKPN sebenarnya masih dimungkinkan lagi.
Memang sistem di lapangan seperti itu.
Mekanismenya adalah membayar lewat sistem perbankan.
Dua-duanya juga boleh kok. Clarissa Aradia, Evan Askam, Aryo Asmoro, Jakarta.
Dan keberadaan desa wisata ini adalah langsung kepada masyarakat gitu ya.
Baik, Pak Aji, kita juga menyoroti salah satu program penanggulangan banjir Pemprov DKI Jakarta adalah
Tapi kan yang mengalami bukan hanya Indonesia.
KJP, subsidi pangan.
Tapi Pertamax juga diturunkan agar disparitasnya itu tidak terlalu tinggi.
Dari mulai senat, BEM, lembaga-lembaga dalam kampus, dewan mahasiswa.
Takut. Di lokasi ini ada beberapa pilihan permainan untuk si kecil seperti bebek-bebekan, bola air, memanah, hingga berkuda.
Dengan cara tidak dibakar gitu, Pak Bas.
Formal itu perlu sekali, kita saling percaya dalam rangka melaksanakan tugas masing-masing, ya bisa mencegah memberantas judi ini.
standar ip kuliah tidak menunjukkan konsistensi prestasi akademik maupun non akademik
Kemudian nanti ada gula pasir dan santan yang akan kita masak.
Yang hanya ada saat bulan Ramadan, namanya kicak.
Hasil pemantauan kami di TKP.
Ada upaya konsumen migrasi tadi.
Dari pagi sampai jam 10 malam nyemprotin lahan gambut ini.
Dan saat ini proses pemadaman berhenti sebentar karena lagi tersumbat.
Tetapi kan itu pesan-pesan ya yang disampaikan ya Yudawan.
Seolah menjadi hal yang lumrah yang bisa digunakan setiap hari.
Pesanan datang dari berbagai daerah mulai dari Surabaya, Sidoarjo, Semarang, Tangerang hingga Jakarta.
Nah, ini yang jarang dilakukan oleh startup digital di lokal kita.
Sekarang keduanya
Jika sudah tidak memenuhi syarat, KIP kuliah bisa dihentikan.
Untuk merasakan nostalgia kereta peninggalan Belanda ini, Anda akan dikenakan biaya Rp100.000.
Penerimaan bea cukai, penerimaan negara bukan pajak.
Jadi untuk kronologi kejadian kemarin di Cibubur, ini hasil pemeriksaan saksi-saksi, kemudian tersangka juga sekarang sudah ditingkatkan menjadi penyidikan ya.
Terkena dampak yang tidak proporsional selama pandemi ini.
Bagaimana mengatur atau manajemen lalu lintas di lapangan.
Lalu bagaimana penanganan dan antisipasi banjir dari BPBD DKI Jakarta telah bergabung bersama kami.
Apalagi sebatas untuk mengikuti tren.
Dari mentor bisnis gitu ya, dari mentor di dunia politik ada semua.
Terisolir dari pergaulan sehari-hari.
Jadi pola bisnis ya, pola bisnis yang akan menentukan mereka.
Ya, memang kondisi sekarang ini kan apalagi itu Pak, kondisi ini sangat membahayakan.
Ondel-ondelnya sih tidak rusak, tapi sayanya yang sakit.
Tetapi tentu saja gitu ya.
Terus biru tadi dari telang.
Try to use the least possible the car, for example.
Dan untuk penggunaan genset yang ada di belakang saya,
Dibandingkan pertandingan melawan Uzbekistan.
Walaupun ada pengangkutan sampah dari warga sini, Pak ya?
Sebenarnya kayak lebih kayak balas dendam sih.
Para korban melaporkan 5 nama sebagai terduga pelaku penipuan.
Satria bercerita, hilirisasi dalam produksi kopi bukanlah hal yang mudah.
Api berkobar cukup besar di kebun ini.
Iya, ya kemarin juga sudah live saya sampaikan ada.
Ataupun judi itu sendiri dari bandar di luar ya susah.
Figur karismatik ya, misalnya Gus Dur atau Bu Mega atau SBY.
Sehingga pengrajin tempe dan tahu juga masih bisa terus menjalankan kegiatan usahanya. Barangkali itu, Ferdi ya. Baik.
Bisa juga karena memang tadi kondisi jalannya yang menurun atau traffic light-nya atau juga mungkin tadi masalah orangnya dan sebagainya.
Jadi makanya dalam pertandingan ini.
Tapi untuk proses percepatan.
Baik, baik. Pak Aji, kami ingin mengetahui.
Atau metabolisme gula darah atau glukosa.
Habis itu saya kok terinspirasi buat coba saya buat teh, saya buat sendiri gitu.
Yunus Hussein, Kepala PPATK 2000.
Dengan meningkatkan potensi-potensi perkembangan daerah seperti apa.
Wah, banyak banget ya replika burung di sini.
Kita lihat kontribusi dari masing-masing komponen itu seperti apa ya.
Kejadian yang saya alami ini ternyata bukan hal baru bagi para pemain ondel-ondel.
Kemudian setelah kita verifikasi, kita lakukan kajian.
Atau anak-anak muda dengan segmen tertarik ya sosok pemimpin muda.
Kita nggak pengen kesenangan itu cepat berlalu gitu.
Sehingga pemerintah harus terus melakukan berbagai upaya.
Tidak heran warga membuang sampah ke bantaran tanggul laut ini.
Akhir ini aku merasa itu waktu benar-benar cepet banget ya.
Dan juga mendoakan Mbak Era dan juga seluruh WNI dan seluruh masyarakat yang ada di sana semua dalam kondisi sehat selalu.
Satu kilonya itu ada 13 bungkus.
Karena yang tidak punya akses tidak bisa dapat membeli Pertalite.
Kemudian saya ingin menanyakan dari KJRI sendiri.
Dia merupakan reporting parties ya.
Katanya kopi itu bisa ada rasa buah-buah gitu.
Ya mudah-mudahan aja dianya anaknya nggak terlalu cepat puas.
Apa yang dikatakan sama Bung Joy tadi.
Kalau dikatakan sebagai daerah baru ini ceritanya bagaimana?
Yang penting adalah fokus ke pertandingan.
Satu bambu gini minimal jadi setengah bagian untuk si ondel-ondel. Kita bawa dulu.
Ya, artinya bisa pasien itu benar-benar bersih.
Berdasarkan pantauan di sejumlah lokasi publik seperti Pasar Cicadas dan Taman Alun-Alun Kota Bandung,

Untuk aglomerasi Jabodetabek tetap ditutup.
Yang itu saya kira juga perlu Gibran perlu belajar banyak ya.
Biasanya 7.30 atau ini paling lambat, Pak.
Abu sisa pembakaran yang itu berfungsi sebagai pupuk.
Untuk pengkajian yang dilaksanakan pada saat.
Pasalnya, sejak 2005 lalu, rumahnya selalu tergenang banjir dengan ketinggian bervariasi mulai dari 1 meter.
Bersama sejumlah pemain senior yang lain, Yola diharapkan dapat menjalani peran sebagai mentor.
Terutama dari koperasinya Wanojaya.
Melebihi keterjangkauan perumahan yang hanya 19% dan kesehatan mental.
Soalnya di sini kebetulan juga.
Jadi kita bisa menggunakan undang-undang kehutanan, bisa juga undang-undang perkebunan.
Agen kan nyiapin barang, kalau datang dari kampung baru dia kasbon dulu.
Selama menyampaikan tadi ya ide idenya sebagai sosok cawapres.
Potential is real, and well, we tried. We
Nah, berdasarkan pengalaman itu.
Artinya dalam hal ini bisa merasakan sendiri di tempat mereka bekerja, apakah memang profit pengusaha itu sudah bisa recovery.
Mengingat kita tahu daerah itu cukup masif pengembangan infrastruktur di sana.
Nah, ini menimbulkan uncertainty gitu ya.
Working for a better world. My dad.
Seiring perkembangan zaman, ondel-ondel kini menjadi hiburan rakyat.
Saluran pipa connection dari mereka.
Sementara untuk pengairan didapat dari
Nah, kali ini kemudian Kementerian Keuangan menyampaikan.
Sementara rute Bekasi mencakup Stasiun Dukuh Atas hingga Stasiun Jatimulya.
Karena kalau kita belajar dari negara lain.
Untuk saat ini, Indonesia belum memungkinkan mengubah status pandemi menjadi endemik.
melaporkan bahwa mereka tidak mencukupi dengan pendapatan yang terkait dengan demokrasi
Namun juga kaya akan khasiat.
Berkaitan dengan genangan itu frekuensinya sudah lebih berkurang dan cepat surut.
Bagaimana caranya mereka bisa keluar dari jebakan bootstrap.
Tapi pada saat harga Pertalite dinaikkan premium tetap.
Aku nggak terlalu merhatiin jam.
Saya kemarin saya ke sini aja tuh banyak banget orangnya.
Mulai dari pakaian, alat make up, skincare, hingga barang-barang elektronik.
Atau kemudian PLN itu juga harus dibangun yang ini.
Mereka bahkan rela antri dan berdesakan demi mendapatkan seragam baru sang anak.
Mungkin itu akan memperkecil angka atau titik api pada saat tahun 2027 nanti.
Kemudian untuk wisatawan mancanegara atau wisman, kita memiliki target juga.
Ini sih apa?
Ada kurang lebih 2.000 pendukung yang ada di kawasan Taman Suropati.
Mengatakan pendidikan dan pendapatan berkorelasi dengan tingkat kepercayaan terhadap demokrasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kita sekarang ke Sentul, ke Museum Animalium.
Sandiaga Uno itu sama, Jawa luar Jawa juga.
Jadi high ender, luxury itu yang kita akan tingkatkan.
Karena bukan saja dari segi fisik ya.
Salah satunya yang kita lakukan adalah bagaimana kita bisa memanfaatkan lahan-lahan.
Gue emang main volley dari dulu dan.
Ada aliran dana dari transaksi tadi.
Di tengah derasnya arus modernisasi, ondel-ondel masih bertahan dan menjadi penghias wajah ibu kota.
Jadi sekarang masih ada beberapa lokasi seperti di Pejaten Timur, Bidara Cina, Rawajati, ya sebagian di Cipulir.
Satu regu pemadam hanya mampu memadamkan lahan seluas 0,75 hektare.
Bernama iPubers dan aplikasi Rekan Kios dari PT Pupuk Indonesia.
Bagaimana komitmen untuk melunasi
Yang bisa mengharumkan nama Indonesia.
Penyemangat sih, fans juga penyemangat aku.
Apakah turun hujan, apakah ada petir misalnya, apakah angin kencang, dan lain-lain.
Kita akan lanjutkan dengan kegiatan pengumpulan bahan keterangan.
Ferdy Sambo menjadi tersangka kelima yang akan menjalani uji kebohongan.
Terutama pada jam-jam sibuk ya, jam-jam padat.
Besoknya setelah hujan ya macet lagi ya, polusi udara lagi, Mas.
Jadi Bapak sekarang udah ada berapa pedagang? 150.
Pada saat terjadi migrasi dari premium ke Pertalite tadi.
Gue emang main volley dari dulu dan ada skillnya kok gitu.
Sambungan dari pipa dari DEP, dari air minum.
Pertama sih ya pengaruh terbesarnya dari mama karena emang mama yang atlet voli.
Penerima KIP ini benar-benar asli atau dia memalsukan data.
Berdagang menggunakan sepeda dianggap lebih praktis, hemat biaya, dan mendapat keuntungan lebih banyak.
Bulan depan, akhir bulan Februari 24 sampai 26, kita akan menjadi tuan rumah untuk F1 Powerboat di Danau Toba.
Dan dengan segala banyak juga aspek positifnya ya.
Kalian udah tahu, sekarang saya ikut perform.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Meskipun nggak enak, tapi khasiatnya banyak.
Kita melakukan banyak sekali promosi, sosialisasi, advokasi melalui digital marketing.
Bagaimana kita duduk bersama klub-klub.
Tapi ini benar terjadi loh di Desa Dawarblandong, Kabupaten Mojokerto.
To the region, Australians are far less likely.
Udah keluar, mainlah dengan gembira, keluarkan semua kehebatanmu.
Ini ada yang satu dua yang jual ke kita masih harganya di 11.500 itu per kilo. Perubahan model.
Kemudian juga pemodalan dan juga profit taking sendiri masih dalam tahapan untuk mencapai ke arah sana.
Itu seperti jadi cari, maksud saya cari jangka pendek ini.
Bersama dengan Pemprov NTT, KLHK, CQ Balai Taman Nasional Komodo.
Hujan yang sangat lebat. Kira-kira demikian, Mbak.
Karena polusi udara itu kan tidak mengenal wilayah.
Ini adalah kapal pinisi yang akan digunakan berlayar selama 4 hari 3 malam dalam trip Jelajah Nusa.
Termasuk jadi anggota MRP ini menunjukkan bahwa kita menerima itu secara dengan wajar.
Maka tidak bisa dihindari kuota pasti akan jebol.
Ya, untuk mengantisipasi sekaligus mendata jumlah pasien yang terjangkit ISPA.
Kenapa itu nggak difikirkan gitu ya?
Orang tidak ada yang percaya kita bisa menang 4-1.
Tapi tetap maksain main, berjuang buat tim.
Testing dan tracing itu nomor satu, tidak boleh digantikan oleh strategi lain.
Sistem ganjil genap juga artinya ibu kota masih terbuka.
Jadi dari sisi pengalaman.
Yola itu kenal voli dari umur 12 tahun.
Salah satu alasannya adalah kehadiran sosok Yola Yuliana di lapangan.
Nah, di segmen Demi Cuan kali ini kita akan membahas sebetulnya seperti apa nih bisnis coffee shop yang sekarang itu sudah menjadi tren, bahkan menjamur di kota-kota besar.
Namun jadwal ini bisa berubah-ubah setiap saat.
Terus membujuk, terus mempromosikan ya.
Ini idenya kan karena keterbatasan dana.
di kalangan para medis bela diri.
Malam ini akan nonton secara bersama-sama ya, nobar ya, nobar.
Sesuai keahliannya di bidang pariwisata sejak awal pandemi COVID-19.
Dikutip dari situs Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan,
Kadang kalau bagus-bagus, kalau dia udah main di bawah perform, ya mungkin kita carikan pengganti.
Sayangnya, dengan ratusan jenis tanaman herbal, belum semua yang bisa dimanfaatkan warga.
Tahun ini? Nah, kalau kenaikannya terlalu tinggi.
Karena ada target yang harus dituju, yaitu bagaimana tim kita bisa mendapatkan tiket secara otomatis.
Bahkan udah pada ngadain konser dan lain sebagainya macamnya.
Satu hal yang pasti adalah Anda harus memastikan bahwa nomor induk kependudukan atau NIK.
Tinggal ke dokter kecantikan udah jadi cantik gitu.
Ya, contoh misalnya ya industri padat karya.
Tuban Rabu pagi, kios-kios pedagang seragam sekolah ramai pembeli yang datang silih berganti.
Kamu pengen kayak gitu gitu? Pengen.
Tidak efektifan dan ketidakadilan.
Pihak yang harus melaporkan transaksi-transaksi mencurigakan.
Life, you always think about those kind of things, and I need.
Setelah diikat kuat, rangka ondel-ondel akan kita tes terlebih dahulu.
Seperti orang tua dan balita, itu ya infeksi saluran pernapasan akut.
Karena memang ketika musim kemarau, kecenderungan angin ini bertiup dari arah tenggara maupun timur.
Dan kemudian terjalinlah pertemanan secara dunia maya begitu. Dan kemudian pada sekitar tahun 2013 ketika saya dan teman-teman saya ke
Itu jumlahnya lebih dari 50-an persen ya, sekitar 52-53%.
Dan bagaimana equity-nya ke depannya?
Pengap deh, ada masker juga kalau ada yang itu pakai.
Hamas pada gilirannya telah membebaskan 12 sandera lagi.
Misal perluasan kebijakan ganjil genap.
Selanjutnya ada treatment jika di Indonesia ini ada isolasi mandiri dan juga penanganan ke rumah sakit.
Sehingga tetap akan menjadi sebuah semangat.
Maka segeralah ambil opsi.
Itu kami sudah ada pasien 678 pasien.
Dan saat ini saya berada di ruang simulator yang berfungsi sebagai tempat refreshment dan juga pelatihan bagi para train attendant.
Tapi juga harus diikuti dengan kebijakan kebijakan yang sangat substansial.
Tahun ini saja kepercayaan terhadap pemerintah turun.
Ya itu tidak semua orang juga mengerti gitu.
DPR dan pemerintah akan menambah tadi gitu ya.
Maka petugas di ruang OCC akan memberikan perintah agar train attendant menjalankan LRT secara manual.
Mas Aji, bagaimana Anda melihat ya prediksi Anda? Ya, kalau
Dengan pengurangan penggunaan kendaraan pribadi, pengurangan mobilitas warga.
Selaku pakar komunikasi politik UGM.
Nah, mungkin belum berakhir ya, tapi saya lihat sampai ya.
Pariwisata dan ekonomi kreatif. Jadi kami sangat optimis.
Istilahnya dipikirkan oleh startup digital di Indonesia bagaimana caranya keluar dari jebakan bootstrapping itu.
Bekerja sama dengan Kominfo itu diinformasikan dan diblok.
Karena tahapannya kita harus memastikan keselamatan dan keamanan nanti operasional KCB karena akan melayani masyarakat.
Jadi kita siapinnya di mana, Pak? Di sini ya?
Berminggu-minggu, berbulan-bulan begitu.
Tetapi faktanya kan hanya orang orang tertentu seperti Gibran.
Sebagai KKB terkonsentrasi juga di wilayah-wilayah ini.
Akan menarik pergerakan wisatawan.
Berubahnya yang tadinya memang.
Bung Joy, bagaimana Anda melihat dengan jarak yang cukup padat hitungan hari begitu?
Meskipun asisten wasit yang di dalam ada yang dari Thailand.
Nah, kedua, yang ternyata juga Pak Presiden setuju.
Untuk melaporkan dugaan penipuan arisan online tersebut.
Bagaimana kekuatan mental pemain menahan gempuran dari lawan.
Kemudian kontribusi pariwisata tahun ini kita targetkan 4,10% gitu dari PDB kita.
Agar tidak terjadi lagi kejadian atau kecelakaan kecelakaan seperti ini.
Pak Soni, kalau melihat tadi hasil olah TKP sampai saat ini nyatanya belum ada bekas pengereman.
Jadi untuk bawa teman-temannya, kan di situ ada Wulan juga yang udah senior di middle blocker, itu yang saya manfaatkan.
Itu kan salah satu yang bisa saya nikmati ketika saya berwisata di atas perahu ini.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu ada 33 pegawai tidak clear.
Menjual kopi yang masih berbentuk buah atau yang biasa disebut ceri kepada tengkulak.
Saya mungkin hanya bisa menyampaikan bahwa saat ini kita menyarankan untuk traffic light di TKP tersebut.
Penanganannya yang cukup hati-hati, pemasangannya, instalasinya.
Ini sih main di luar.
Nah, untuk wilayah lebih timur lagi seperti Musi Banyuasin,
Dan memang itu wajib dilaporkan oleh e-wallet.
Hingga menyiapkan SDM yang bersiaga 1 kali 24 jam setiap harinya yang tersebar di sejumlah kecamatan.
Nah, ini terus dilakukan oleh teman-teman dari Dinas Sumber Daya Air.
Tetapi ini akan dapat mengurangi beban APBN.
Pengusaha apa pemerintah juga tidak melakukan pembatasan-pembatasan supaya ekonomi kita cepat bangkit.
Karena kaya banget, banyak banget saus-saus.
Ada ratusan ondel-ondel, kemudian juga puluhan warga berpakaian tradisional.
Penumpukan plak pada pembuluh darah akibat menghirup udara yang mengandung polutan berbahaya dapat memicu penyakit jantung koroner.
Penggunaan aplikasi My Pertamina juga masih dinilai kurang efektif.
Amambi. Jika Eti lebih berperan pada aspek pemberdayaan masyarakat, dalam hal ini para petani,
Tetapi saya yakin Departemen Keuangan itu bisa membuat simulasi tadi gitu ya.
Upaya ini penting dilakukan agar hutan mini kaya tanaman herbal bisa lestari.
Dengan hanya 67,5% yang mengatakan mereka cukup atau sangat puas.
Antisipasi kebencanaan sudah dilakukan dengan menyiapkan kebutuhan logistik kedaruratan bencana.
Jadi untuk wilayah Kota Palembang memang terpengaruh dengan kondisi asap.
Tetapi kalau itu dijadikan motivasi.
Prabowo kan maju Pilpres bukan kali ini aja kan.
Langkah Eti Sumiati terasa cukup berat.
Solidarity Maker dan administrator.
Apa pentingnya mendengar suara supporter?
Aku baca, kalau enggak ya udah aku diemin aja.
Yang kementerian kembangkan bersama-sama dengan kementerian lainnya.
Kasus dugaan penipuan ini kemudian dilaporkan ke unit Siber Ditreskrimsus Polda Sumatera Selatan pada 19 Mei lalu.
Pertama kali tahun 89 tahun 2001 itu.
Ada kabar baik bagi Anda yang senang berjalan-jalan.
Yakni Kecamatan Denpasar Selatan, Timur, Utara, dan Barat.
Sela ngelihat followernya Sela di sosial media yang begitu banyak itu gimana?
Setelah luka dibersihkan, saya kembali melanjutkan proses pembuatan ondel-ondel.
Untuk kondisi saat ini saya kira kurang tepat gitu ya.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bandung mencatat.
Untuk sementara terima kasih Bang Sarman Simanjorang, Ketua Umum DPD HIPPI DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami.
Orang-orang anak misalnya dari kalangan anak muda yang punya value atau kesamaan ya.
Dari Dinas LH, terus melakukan pengerukan-pengerukan kali sungai, waduk, danau.
Di era Tito pula, Sambo pernah menduduki jabatan koordinator staf pribadi pimpinan Polri.
Kemudian juga dengan skema pembatasan yang jelas begitu ya.
Dalam sehari kira-kira keuntungannya berapa sih, Pak?
Yang tidak bisa mengikuti perkembangan teknologi.
Kan. Artinya masih panjang ya untuk bisa kocok ulang ya.
Mulai dari mencari informasi di internet, belajar daring, berinteraksi melalui aplikasi chat, hingga sebagai sarana hiburan.
Hilangnya seorang pencari suaka yang dibebaskan karena menolak memakai.
Namun ketika mendapatkan pendanaan jumbo di tahun 2021 atau 2020 ya itu.
Jadi menurut saya biarpun menang setengah bola aja.
Yang sudah dinyatakan sembuh setelah
Kemudian untuk LHK 2020 atau pelaporan 2021 ada 36 pegawai yang tidak clear.
Hal yang sebenarnya sudah dilakukan di Indonesia dan terpenting saat ini adalah.
Persepsi seseorang terkait cepat atau lambatnya waktu.
Kebutuhan akan tempat tinggal serta faktor pemenuhan akomodasi pariwisata mempercepat alih fungsi lahan di Kota Denpasar.
Jadi kuat-kuatan mental nanti ini pertandingan ini, Bung Reza.
Dirinya sosok yang kompeten sebagai cawapres Pak Prabowo.
Sehingga tidak dianggap sebagai anak raja yang mendapatkan kesempatan.
Kenaikan hanya kisaran 500 sampai 1000 begitu.
Makanya aku pengen nunjukin bahwa enggak kok, gue tuh berprestasi gitu.
Misalnya ada HMI, PMII, GMNI, dan seterusnya.
Menarik. Dengan catatan, sebelum diolah, bunga telang harus dicuci bersih dan dikeringkan.
Di mana PLN Jakarta menyuplai sekitar 3.800 kV ampere listrik ke lokasi ini.
Download aplikasinya juga, saya lihat ya lebih mudah daripada sebelumnya.
Ibu-ibu lebih tenang karena semuanya pewarnaannya alami. Iya, alami gitu. Kalau
Bahwa sejak ada kabar pesawat, maksud saya kapal hilang, kapal KRI Nenggala hilang.
Terima kasih Bang Sanjoyo, salam sehat.
Kadang aku kayak ntar ya ganti baju dulu baru foto.
sejak tahun dua ribu delapan belas karyawan swasta ini telah menerapkan gaya hidup minimalis
Pusat kuliner terbesar di Sentul.
Sambil menunggu pengkajian yang lebih mendalam tentang traffic light di sana.
Sebab hal ini terjadi karena kebiasaan buruk masyarakat dan korporasi.
Saya kira itu kurang kuat pengaruhnya.
Pandangannya kenapa voli itu menarik?
Masing-masing kolom berisi tiga titik seperti susunan dalam kartu domino.
Misalnya yang tadinya bunganya KPR-nya 10%.
Butuh intervensi pemerintah untuk membantu para petani agar produksi kopi di Indonesia tetap terjaga dan tak terjadi kelangkaan.
Indonesia selain alamnya yang indah, destinasinya yang cantik.
Apakah mereka sudah mampu membayar THR?
Yang melatar belakangi seseorang menjalani gaya hidup minimalis.
Dalam usia 17 tahun bersama klub Jakarta BNI 45.
Bekerja sama dengan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Ya, taruhlah sekarang yang tidak berhak menggunakan Pertalite itu kan.
Sejauh ini hari ini itu beautiful day ya.
Dan semoga kali ini saya tidak jatuh lagi.
Agar disparitas harga tadi tidak terlalu menganga.
Tahun ajaran baru 2022 juga menjadi berkah bagi produsen sepatu di Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Sementara dari sisi produksi, Indonesia menjadi produsen kopi terbesar keempat di dunia setelah Brazil, Vietnam, dan Kolombia.
Sementara itu, Partai Hijau terus menyerukan penghentian permanen pertempuran di Gaza.
Kemudian ada yang namanya floating rate.
Rintangan sih dari awal sampai selesai itu emang semua sulit.
Bang Sarman, tapi kalau kita berkaca pada tahun 2020. Liburan.
Dari Januari sampai dengan September ini.
Padahal dulunya nggak suka kopi, tapi diajakin temen terus ngopi jadi ikut ngopi terus jadinya.
Nah, hari ini kemudian dari kemarin-kemarin Yudawan ya.
Harga satu bungkus kicak ini cukup terjangkau.
Pertama, ekonomi keluarga penerima KIP kuliah sudah membaik dan mampu membiayai kuliah.
Akhirnya, memang selalu ada tantangan untuk mencapai sebuah kesuksesan.
Namun kenyataannya ketika dia mengeluarkan laporan keuangan.
Instalasi dari traffic light-nya, kemudian pendekatnya, istilahnya dalam transportasi, pendekatnya seperti apa.
Terapi di tempat ini juga dikombinasikan dengan pemberian ramuan herbal dari 42 jenis akar tumbuhan.
Sekolah kapal selam ini fungsinya adalah menyiapkan awak-awak untuk kapal selam.
Karena 2 tahun mereka harus mengeluarkan biaya operasional, biaya pemeliharaan, bahkan.
Panen itu ada yang beli mobil, beli motor baru, beli.
Liku untuk sampai ke kedai kopi langganan.
Termasuk tipe non-Hodgkin adalah kemoimunoterapi.
Tapi paling tidak dengan adanya rekayasa ganjil genap itu
Jadi begitu di kredit.
Pak Erick menyampaikan bahwa pemain-pemain kita harus fight back, harus bertarung kembali.
Bonek, insya Allah teman-teman udah mengkampanyekan dirinya dari jauh hari, Mas.
Nah, ini adalah mobil balap generasi ketiga yang digunakan oleh seluruh pembalap Formula E di tahun
Ya, karena ini kuda poni, jadi yang bisa naik hanya anak-anak saja ya, dengan berat maksimal 60 kg.
Transisi dari tidak melakukan aktivitas ke berjalan kaki setidaknya sekali seminggu.
Kompetisi Voli Proliga menjadi salah satu kompetisi olahraga di Indonesia.
Jadi kayak pengen nih jadi pemain yang seperti mereka.
Anggaran-anggaran konstruksi untuk pembangunan infrastruktur itu dialihkan refocusing untuk menangani COVID-19.
Ya, Mas Huda, kalau ini disebutkan di sini beberapa hal yang mengakibatkan adanya bubble burst ini.
Gitu loh. So I think it's happening in every popular.
Sehingga dulunya mungkin tahu mengenai desa wisata tapi nggak kenal dan tidak tahu caranya bagaimana ke sana.
Pasti akan terjadi antrian yang itu kemudian.
Otomatis yang terpapar pertama dan sangat berisiko itu adalah saluran nafas.
ST Bandara. Bu, antrinya lama nggak tadi, Bu?
Tentu saja untuk kemudian berkenalan dengan para politisi.
Yang membuat sepak bola itu menjadi lebih menyenangkan, lebih asik, dan tidak ada satupun nyawa yang hilang karena sepak bola.
Dan daya beli masyarakat kita juga semakin tinggi di Lebaran ini.
Kondisi kering membuat pergerakan api sulit diduga.
Kopi dinilai Eis lebih mudah dan hasilnya lebih menjanjikan. Biasanya, kopi perlu jarak.
Syaiful mengatakan para pedagang Starling ini memiliki dua shift, yaitu pagi dan sore.
Pada hari kejadian malamnya kita olah TKP.
Banyak yang bilang supporter harus diedukasi gitu.
Kemudian kalau kita melihat sedikit sekali yang dia masuk ke pre-seed ya.
Artinya masa kelaikan dari truk itu sendiri.
Apakah ini kemudian juga tidak membebani, Pak?
Program strategis yang akan digarap oleh Kemenparekraf pada tahun 2023 nanti?
Sebenarnya awalnya tuh gara-gara ada temen cerita.
Sangat sulit untuk mendapatkan, apalagi misalnya gitu ya.
Jadi nggak ada hujan, sunny dan semuanya udah kering, surut.
Ya karena yang aku tahu tuh kopi tuh semua pahit kan.
Baik KKB maupun oleh aparat TNI Polri.
Kemudian kita mendapatkan positive income ya.
The areas which I try to use as much as possible.
Setelah itu baru DPA-nya jalan.
SBDK ini juga belum memperhitungkan komponen estimasi premi resiko yang besarnya tergantung dari penilaian bank terhadap resiko masing-masing debitur atau kelompok debitur.
India Yuwono, Septiadi Pradana, Jakarta.
Ini semua nanti akan kita simpulkan.
Jadi konsepnya memang ngopi di tenda.
Selain ikan, ada satu tanaman laut yang bisa dimakan langsung.
Tersedia dalam dua tipe, yakni lokomotif diesel dan uap.
Karena mayoritas pedagang Starling ini adalah perantau, di sinilah agen Starling berperan.
Kemarin kawan-kawan itu bisa sampai jam 10-an malam, Pak.
Jadi ngep kalau dipakai-pakai terus gitu, Kak.
Lalu langkah paling sederhana, paling cepat untuk mengatasi ini.
Yakni aspek fisik dan aspek psikologis.
Meski waktu tunggu antar panen kopi lebih lama dibandingkan sayuran, namun perawatan.
Cash flow pengusaha itu mampu untuk melunasi atau membayar daripada tanggung jawabnya itu THR ini.
Mulai kelihatan pelan-pelan warna birunya keluar ya.
Tapi mereka datang lebih cepat dari itu udah bagus.
Titik-titik api itu kan banyak nih.
Untuk memastikan bahwa KIP hanya diberikan kepada yang membutuhkan.
Dan nominal ini Anda akan berlaku selama masa tenor tersebut.
Tidak bisa diimplementasikan dengan optimal.
Bau badan, padahal baunya nggak enak daunnya. Iya.
Ada poskonya di tingkat nasional, ada di tingkat provinsi, ada di tingkat kabupaten kota.
pertama perempuan perempuan yang masih dikidnap
Tujuannya tidak lain agar aroma kopi Kamojang tak hanya bisa dinikmati oleh masyarakat lokal.
Bagi Wayan Panda dan 400-an petani di desanya, sistem pembayaran digital sangat membantu.
Tantangan dalam mengembangkan usaha gitu ya, mencari pekerjaan.
Untuk menertibkan ataupun menata ulang kawasan di luar wilayah DKI Jakarta.
Kan juga kalau di pelosok-pelosok sudah ada yang 14.000.
Dengan hashtag kita berwisata Indonesia aja.
Mint supaya cantik seperti ini.
Nah, tahun ini kita juga akan menyasar yang kita sebut pasar tradisional gitu ya.
Ini bukan cuma masalah satu perusahaan atau dua perusahaan.
Pas untuk menemani buka puasa sekaligus bernostalgia kuliner masa kecil.
Sajian burger yang kita kenal umumnya identik dihidangkan dengan roti bun.
Dengan komposisi yang tadi dibilang oleh Bung Joy.
Pertalite dan solar hanya untuk sepeda motor dan angkutan umum.
Pengujian aspek material ini dilakukan dengan mencocokkan dan menguji tindak lanjut.
Dari Jalan Cibubur menuju arah Bekasi begitu.
Polisi mengimbau kepada Nilawati atau Lala.
Seperti peralatan rumah tangga hingga barang elektronik ke lantai dua rumahnya yang baru dibangun 2 tahun terakhir.
Dengan menetapkan sekitar 900 hektar lahan pertanian.
Ya, mulai sakit itulah perkenalannya berlanjut sampai sekarang dan beliau orang yang sangat.
Bahkan tampak pula sejumlah anak-anak terpaksa bermain di sekitar lautan sampah.
Meskipun baterainya kalau dari sisi baterai nih ya.
Kasat Reskrim Polres Blora AKP Stianto mengatakan,
Lagi-lagi, ini bukan beasiswa prestasi, ini ada bantuan sosial.
Pemadaman dan penegakan hukum pembakaran lahan di Sumatera Selatan rasanya bukan satu-satunya cara untuk menghentikan kebakaran lahan.
Setelah itu baru di blacklist lah gitu.
Betul sekali bahwa banyak wisata alam itu merupakan salah satu pilihan dari Wisman maupun Wisnus.
Maka Pemerintah DKI menetapkan alfa yang tertinggi, yaitu 0,5.
Mulanya ya sharing sama teman yang punya sapi putih khusus di teman saya di Boyolali.
Telah melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Di sini tentu saja Gibran harus bisa bukan hanya mengembangkan ya.
Dan berkembang yang kita lihat seperti hari ini.
Setelah itu uangnya bisa dipakai gitu.
Dan utang-utangnya masalah THR ini sudah bisa dilunasi kepada pekerjanya.
Perlu tahapan yang panjang dan penuh ketelitian.
PPOK itu adalah penyakit paru obstruktif.
Pemerintah pusat, pemerintah kota, pemerintah daerah itu semua punya tugas yang sama.
Itu terkoneksi dengan sistem data LHKPN di KPK.
Meminta maaf kepada para penyintas thalidomide.
Tetapi opsi pembatasan tadi harus segera.
Memiliki postur tinggi semampai dengan paras menawan.
Agen memberikan fasilitas bagi mereka yang datang dari kampung dan ingin menjadi pedagang Starling. Atau dua-duanya? Dua-duanya. Kalau mutar biasa di mana?
Penyakit ini disebabkan oleh virus, jamur, atau bakteri terhadap sistem pernapasan yang diawali dengan gejala demam, batuk hingga sulit bernapas.
Apalagi ditambah juga dukungan dari masyarakat.
Namun sebenarnya banyak hal yang bisa kita maksimalkan dan kita tiru.
Lokasinya hanya sekitar 20 menit saja dari tempat sebelumnya.
Upaya pencegahan lain yang harus dilakukan adalah dengan meningkatkan capaian vaksinasi.
Harusnya confidence betul ini timnya Sintayong.
Ada yang jangka pendek, ada yang jangka menengah dan jangka panjang, Mas Yuda.
Untuk buat pertandingan tim nasional masa depan.
Di kawasan wisata Puncak.
Gampang ditelusuri, gampang dilacak.
Kita memberikan beberapa pilihan.
And looking.
Dan emang kayak dari kecil tuh diajakin nonton volley.
Karena kecepatan teknologi mereka diendusnya lebih sulit.
Itu untuk sementara bisa numpang ya kantor ya.
Kereta ini melaju dengan kecepatan rata-rata 45 km per jam dan menempuh perjalanan sejauh 8 km.
Kemudian ada beberapa lokasi seperti di Rawabuaya.
Atau migrasi ke Pertamax.
Namun ketika mau IPO itu mereka ternyata valuasinya kecil gitu loh.
Edna yang berusia 75 tahun.
Jadi kalau misalkan diminum secara berlebihan,
Extremely important to fight those that are.
Namun, perubahan konsep menjadi Kampung Starling terjadi sejak tahun 2000.
Menunjukkan tingkat kepercayaan paling rendah terhadap proses demokrasi.
Ya, kita merangkul semua peternak yang ada di Sumbersari.
Lalu fokus dalam pengerjaan setiap kegiatan.
Tidak semua lingkungan aman bagi lansia untuk menikmati berjalan kaki.
Pihak sekolah menilai Lia adalah guru yang unik.
Hiburan ini baru 3-4 bulan ini baru buka, Mas.
Di sini di tanggal 21 September kemarin pada saat saya datang di sini.
Sesama kita saling mengingatkan.
Saya kira kalah cepat sama mereka.
Ia sukses sebagai peternak naga berjanggut atau bearded dragon.
Antusiasme masyarakat ini juga terkait dengan proses tahapan pencalonan ya.
Bahkan dijadikan lokasi syuting film seri Gadis Kretek.
Gets me out of bed and out in the morning, 3
Menyadari bahwa jalurnya juga dilalui oleh kendaraan kecil dan sebaliknya?
Kemarin sampai tadi pagi.
Saja menggunakan kendaraan roda dua misalnya.
Suasana lingkungan dan suasana hati.
Pengendalian mobilitas warga di masa PPKM level 4. Hampir sedikit sekali lah.
Itu, ayo Bu Lia, Bu Lia itu bisa, ayo teruskan.
Jadi terpaksa sebetulnya untuk jualan online itu.
Sekat bakar untuk meredam kalau ada api dekat.
Yang gak mau minum kopi kalau ke tempat ngopinya gak naik sapi.
067.38.
Dalam dialog bersama CNN Indonesia mengatakan,
Ini juga akan membahayakan bagi inflasi.
Kombinasi titik-titiknya menunjukkan simbol yang berbeda.
Makin sini makin naiklah jadi pertanian.
Sampai 100 meter dari permukiman warga. Ini asapnya ini berapa lama bisa ada di sekitar permukiman?
Ikan kakatua, mubara, dan tongkol menjadi menu utama dipanggang tanpa bumbu.
Bu Joy, bagaimana prediksi Anda untuk pertandingan nanti skornya?
Apakah ada kekhawatiran dari warga di sekitar Anda terkait dengan bisa jadi ada potensi banjir susulan beberapa hari mendatang?
Selamat malam, saya menuju Mas Aji terlebih dahulu.
Ya, begini, saya tadi juga sempat statement dari Bung Joy ya.
Pak Soni, tadi juga Pak Aan menyebutkan bahwa.
Sebenarnya warga sudah melaporkan kondisi tersebut ke pihak pemerintah setempat.
Tentu ini karena sudah menjadi polis hajat ya.
Di aplikasi Rekan ini kita bisa dapat melihat sisa alokasi, jumlah yang sudah ditebus.
Dia mempunyai dari segi utama kelebihan dia di skill di bloknya yang bagus.
Apakah pilihan-pilihan itu berdampak positif bagi pasangan calon?
Tak dapat dipungkiri, makanan yang satu ini menjadi favorit banyak orang, termasuk saya.
Itu juga harus jadi pemikiran gitu ya.
Yang tengahnya berisi peti daging sapi, keju, serta sayuran seperti selada, tomat, dan timun dengan ragam sausnya kan?
Pada tahap-tahap awal biasanya itu lebih cenderung bisa kita lakukan pengobatan yang sederhana.
Menurut data International Coffee Organization, konsumsi kopi di Indonesia selalu meningkat selama satu dekade terakhir.
Awalnya ikut kayak pertandingan antar pelajar.
Kita kasih nama es campur rainbow ya.
Lereng Gunung Kamojang di perbatasan Kabupaten Bandung dan Garut.
Kalau Anda katakan tidak semua orang punya privilege seperti Gibran.
Yang dia mengklaim valuasinya sangat besar sekali.
Tidak hanya di Gelora Bung Karno saja.
Kalau misalnya kita lihat seperti Korea begitu ya, dengan industri perfilmannya yang sangat maju, semua orang sepertinya ingin ke Korea seperti itu.
Dan menandakan kebakaran di lahan gambut itu terjadinya memang di dalam ya Pak?
Biasanya ini KPR ini dipakai oleh mereka yang ingin membeli rumah namun belum memiliki uang tunai yang cukup atau membeli secara cash.
Salah satu middle blocker terbaik Indonesia. Mungkin dia boleh dibilang the bestnya di Indonesia.
Kalau punya kendaraan bermotor, misalkan punya mobil, mobilnya apa pun.
Butuh dukungan dari warganya juga. Jadi.
Sehingga nanti di lapangan dia akan ada apa namanya fresh ya.
Hal ini tentu berbahaya mengingat akuarium yang dibawa mereka melebihi dimensi dan kapasitas sepeda motor.
Bersama dengan anggota keluarga lainnya, sejumlah barang juga ia pindahkan ke lantai dua rumahnya.
Tapi justru itu yang banyak dicari.
Itu saja sudah menunjukkan dalam tanda petik lagi.
Akibat kebakaran hutan dan lahan di wilayah sekitar.
Oke. Kalau misal ciri khas dari kopi di sini apa sih, Nek? Oh, kalau ciri khas kopi di sini, kalau
Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan pada sore ini, saya kembalikan kepada Pak Prastowo.
Kesehatan. Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.
Ms Shah mengatakan bahwa penelitian mereka menemukan.
Pada Proliga tahun ini, klub voli putri asal Kota Kembang, Bandung, BJB Tandamata, termasuk klub yang disegani.
Kemenangan tersebut berarti Australia kini memiliki peluang untuk memenangkan seri lima pertandingan dengan India.
Pengamat dan juga analis ekonomi energi Universitas Gadjah Mada.
3%. 0,3 alfanya. 3,6 koreksi.
Pertamanya sih awalnya bikin buat anak, bawa bekal sekolah.
Karena ini adalah indikasi atau deteksi dalam mengawasi pegawai dari Kementerian Keuangan.
Ya kalau sehari ya minimal 200.
Karena sangat tidak adil juga misalnya pengusaha-pengusaha kita yang saat ini sedang berjuang untuk pulih.
Lah ini sudah membengkak APBN-nya, Mas Bram.
Terima kasih Hugo Siswaya, Sekjen Gakoptindo sudah bergabung dengan kita pagi ini.
Ini ya Pak. Ini Pak ya. Ya.
Semoga memang masukan Anda tadi juga bisa didengar oleh pemerintah dan warga.
Kopi dikasih pupuk dari sini, pupuk gratis, bibit kopi gratis.
Nah, itu pola yang ada seperti itu karena.
Taruh, taruh, ini baunya. Taruh, taruh, saya pakein dulu dah.
Atau pupuk bersubsidi dari mulai pabrik sampai di kios sampai dilepas ke petani.
Soalnya kan dia agak dibikin bulat itu biar lentur. Jadi teksturnya dia agak nggak keras.
Menyerahkan 10 warga negara Israel dan dua warga negara asing ke Palang Merah.
Kemudian standarisasi juga CHSE untuk mereka.
Mari kita lihat bersama apa itu KPR.
Dan juga informasi transaksi mencurigakan.
Ya, kemudian juga kita lihat kontraktor-kontraktor kelas UKM misalnya.
Terus kemudian itu masih berlanjut.
Sehingga kita punya waktu 4 hari minimal mengurangi mobilitas warga.
Udah jadi nih beef patty-nya, tapi tentu saya nggak mau makan burger yang biasa dong, harus anti mainstream.
Selain untuk menjaga imun, tanaman herbal di sini juga menghasilkan cuan.
Ketika Anda memutuskan untuk hidup minimalis.
Itu lebih mudah di SPBU-nya.
Nah, ini yang menjadi sulit buat pengrajin itu karena naiknya kan hampir setiap hari begitu ya.
Untuk diketahui bahwa BPBD DKI Jakarta setiap jamnya terus memantau 5 wilayah kota.
Mereka sebagai supporting parties.
Badan Pariwisata. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Uno mengatakan.
Dengan relatif low levels of education.
Untuk varian berbentuk kotak ada sando alias sandwich Jepang.
Pegawai Kementerian Keuangan harus taat kepada peraturan perundang-undangan.
Terima kasih, salam sehat dan semangat selalu.
Atau daerah rawan di situ.
Nah, ternyata kan dijawab hari ini ya.
Yang termasuk senior-senior gitu.
Dan berpotensi membahayakan keberadaan dari ruko ini sendiri.
Berdasarkan data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD DKI Jakarta,
Menjadi penting di Singapura untuk beradaptasi menjadi endemik.
Anda tetap perlu membatasi dosis asupan bunga telang per hari.
Ini dinonaktifkan sementara sambil menunggu pengkajian setelah olah TKP.
Boneka ini memiliki tampilan mencolok dan dihiasi pakaian serta aksesori yang menyerupai manusia.
Masih suka aktivitas di luar, Bu?
Udah jam berapa ini?
Jam sehari serasa tak cukup.
Beragam sayur, saus khas Philadelphia.
Tentunya ini bisa dimanfaatkan.
Ini merupakan satu kebulatan tekad dari Kemenparekraf.
Selamat malam waktu Jakarta, Mbak Era, apa kabar?
Baik dari website pemerintahan maupun yang disediakan oleh pihak di luar pemerintah.
90% itu adalah
Bahwa setiap detik dalam hidup kita itu
Namun semangatnya tak bisa diremehkan.
Tidak, tidak apa ya?
Nggak bakal larut juga sih kak gitu.
Oke, yang pertama saya mau kasih ini dulu.
Dalam konferensi pers terkait hasil rapat terbatas evaluasi PPKM pada Senin 8 November lalu.
Oh, jadi di belakang disediakan meja kecil untuk mempersiapkan kopi.
Perjalanan karir voli Dara kelahiran 9 Juni 2003 itu.
Untuk menjadi substitusi yang Mas Bram katakan tadi.
Memang PPATK di Undang-Undang 8 2010 bisa menunda transaksi.
Mengejar atlet yang sudah pergi itu agak susah juga.
Berharap untung justru berakhir buntung.
Kemudian kan sebelumnya orang penasaran ya.
Berapa Pertamax diturunkan, berapa Pertalite dinaikkan.
Kami juga bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Nah, pada kesempatan ini kami akan menyampaikan bahwa untuk tahun 2019, LHK 2019.
Beberapa warga yang sering datang ke Tebet Eco Park ternyata masih ada yang belum tahu bahwa taman ini sedang masa perbaikan.
Linda pun kini semakin rajin dalam memilah seluruh barang yang dimiliki.
Ngalir aja, bener-bener ngalir aja.
Beberapa BLT BLT yang sudah digelontorkan oleh beberapa presiden gitu ya.
Soalnya kan baru pertama kali.
Papua dulu ibu kotanya Wamena, kota Wamena.
Dengan modus untuk meminta lagi bahwasannya untuk pemesanan tiket.
Mudah-mudahan bisa segera terrealisir ya, bisa dibangun.
Baik, sepertinya kami ada gangguan sambungan telepon kepada Pak Fahmi.
Dan tadi ada beberapa api yang bahkan muncul.
Sejumlah toko seragam dipadati ibu-ibu yang hendak membeli seragam sekolah untuk putra-putrinya.
Mencantumkan link-link seperti itu.
Karena orang akan semua menggunakan Pertalite tadi.
Untuk belanja kesehatan, untuk subsidi, untuk transfer ke daerah.
Para pedagang shift pagi akan berkeliling dari subuh hingga siang hari.
Artinya ada penambahan 5 juta.
Karena pasti akan banyak sekali event, kegiatan, pertemuan yang kita sebut MICE gitu ya.
Kemudian membuka layanan secara besar besaran juga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Ditemui di Depo LRT Jabodebek di Bekasi, Jawa Barat pada Selasa siang,
Memiliki segala aspek yang baik untuk budidaya kopi, mulai dari suhu, jenis tanah, dan kelembapan.
Karena ketika arah angin berbalik itu kan Pak, arah angin ini kan berubah-ubah.
Provinsi baru hasil pemekaran yang baru saja dilakukan tahun lalu.
Yang bisa memberi motivasi dan pandai menempatkan diri baik di dalam maupun di luar lapangan.
Jadi pemilik rumah yang harus perbaiki.
Karena hal ini terkait dengan besaran subsidi yang akan diberikan pemerintah kepada operasional LRT Jabodebek ini.
Ada perubahan lagi Juni ke November.
Cuman ya mungkin yang membedakan ya penempatan sama ini.
Wah, ini berbeda ya. Nah, yang satu ini juga berbeda itu.
Terus kemudian masih berlanjut di era SBY ya.
Segala upaya dilakukan untuk menyelamatkan lahan gambut yang sehat dari kebakaran lahan.
Tumpuk dengan saus mayo, bubuk cabe, togarashi, tamago,
Jangan-jangan Sartre ini pernah ke Indonesia nih, karena menyelesaikan persoalan bola di negeri ini rumit pakai banget.
Segeralah pemerintah mengambil keputusan.
Sehingga tidak terjadi kepanikan-kepanikan yang seperti sekarang ini terjadi.
Oleh kalangan kalangan masyarakat atau pemilih 40 tahun ke bawah.
Nah, kalau disparitas tidak terlalu tinggi,
Tapi sisanya mungkin akan dibayarkan ketika cash flow mereka sudah memungkinkan.
Kalau kehilangan bola langsung kembali lagi.
Tapi saya khawatir kalah cepat.
UMP DKI sudah ditetapkan.
Artinya orang boleh memiliki.
Yang kita juga punya harapan besar waktu itu.
Baik, berarti itu rasionalisasi begitu ya.
Ustadz Soleh, untuk membaca Al-Quran Braille ini berarti bisa diajarin nggak ke saya untuk baca? Iya.
Tapi juga tidak terlalu jauh juga kita menaikkan dari angka kisaran 7.600 di harga Pertalite sekarang.
Kan kayak ada aves-avesnya, ada unggasnya, dan anak-anakku juga lebih antusias kalau ngelihat yang hidup ya.
Biaya perpanjangan SIM online melalui aplikasi Sinar sebesar Rp80.000 untuk SIM A dan Rp75.000 untuk SIM C.
Perubahan ini mengikuti mayoritas masyarakatnya yang menjajaki profesi berdagang kopi keliling sejak 14 tahun lalu.
Juga ada yang ada rasa coklatnya, ada rasa stroberinya, ada banyak macam rasa ya. Tapi itu tergantung juga.
Jadi nanti tahun depan juga kalau ada perubahan.
Baik dari para tokoh maupun juga audien, bahkan mengedres atau apa istilahnya merespon ya.
Berarti yang kanan lebih ke dalam karena terjadi di sisi kiri kita.
Ya karena memang tempe dan tahu di seluruh Indonesia itu sudah menjadi teman makanan sehari-hari yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Jadi lebih pengen dikenal sebagai apa nih? Dua-duanya atau gimana?
Membuat satu buah ondel-ondel berukuran besar membutuhkan dua bilah bambu berukuran panjang 3 meter.
Gibran ini kan selebriti politik ya, Yuda.
Nah, kalau harga tempe dan harga tahunya naik, ada kemungkinan konsumen kita itu akan beralih.
Sejak Juli 2022 lalu untuk penanganan banjir.
Kemudian di Lombok kita punya Mandalika.
Di luar dari PP.
Dan penelitian yang dilakukan oleh The Grattan Institute.
Berikut rangkuman perjalanan karir Ferdy Sambo yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Kita punya target juga 4,4 tenaga kerja di dunia pariwisata, di bidang pariwisata pada tahun 2024, sehingga ekonomi bergerak gitu.
Setelah ada kenaikan BBM secara besar besaran tadi.
Buat rekening mudah, kadang-kadang pakai identitas palsu.
Power bank. Nah.
Bagaimana pesan itu juga disampaikan.
Next, waktunya kita menunggangi kuda poni.
Sejak diluncurkan pada Selasa 13 April lalu, aplikasi online SIM Nasional Presisi Sinar kini dapat digunakan untuk mengurus perpanjangan SIM A dan SIM C.
Itu normatifnya dan itu merupakan.
Atau mereka yang mungkin yang mampu.
Jadi UMP DKI ditambah yang tadi Pemda DKI.
Widih, lagi pada main nih.
Orang tua sebagai orang terdekat harus bisa mengenali terlebih dahulu tentang kebutuhan dan pola penggunaan gawai pada anak sesuai dengan rentang usianya.
Menyulitkan untuk pemerintah sendiri.
Pak, kalau kemudian kita meskipun tadi polanya.
Nah, ini juga saya rasa ini juga menjadi salah satu juga apa namanya yang kita harapkan juga.
Artinya sudah dikurasi dengan baik.
Melihat dari sudut pandang fungsinya.
Nah, ini menurut saya akan jadi kunci malah Indonesia bisa mengalahkan Irak.
Nah, mereka juga bisa dimanfaatkan untuk melakukan pengawasan.
Meskipun wasit di tengah tidak mengetahui kejadian.
Ngasih umpan tanpa melihat kepada Witan Sulaiman.
Sehingga ada pengurangan pembatasan kendaraan pribadi ya.
Semasa hidupnya, Steve Jobs dikenal dengan gaya berpakaiannya.
Untuk menjalankan gerbong-gerbong kereta ini secara otomatis, PT KAI menggandeng sebuah perusahaan teknologi asal Jerman.
Nah, itu bisa macam-macam rasanya.
Yaitu alfanya maksimum.
Rasanya 5 juta ini tidak akan sampai pada akhir tahun begitu ya, Pak Fahmi?
Yang bisa berpengaruh terhadap psikis dan fisik pada anak-anak.
Mbak Era, tadi kan Mbak Era mengatakan bahwa salah satu penyebabnya juga karena hujan ya.
Protokol kesehatan yang harus dilakukan dengan cara melakukan pengawasan.
Oke, tuh pemirsa. Jadi kalau misalkan mau bawa anak-anak aman ke sini.
Yang juga dekat saya lihat dengan Mas Gibran juga.
Bahkan ke depannya nanti, mungkin pada siklus 4 tahun ke depannya, kita sudah bisa memetakan.
Ya.
Bank limbah ternak terintegrasi ini berada di Desa Sumbersari,
Dan juga warga yang akan ikut mengantarkan bakal calon presiden.
Nah, prinsip inilah yang saya rasa krusial banget.
Kantor DPRP, MRP itu belum terbentuk, belum dibangun.
Cuman memang ini harus ada.
Demikian pula dengan tanggapan mahasiswa penerima KIP kuliah lainnya.
Jadi untuk yang seperti itu.
Tetapi mungkin wasit memiliki pandangan berbeda.
Asap yang begitu tebal hingga warnanya kuning seperti itu.
Problemnya bukan fisik menurut saya, problemnya mental.
Nah, ketiga, yang tidak kalah penting ini.
Dan yang terakhir, menjadi negara tangguh COVID.
Supaya lebih nikmat, burger sushi juga disertakan dengan saus ponzu khas Jepang.
Inpres Presiden juga ini salah satunya.
Iwan, Ketua RT kampung, mengaku seluruh warga yang tinggal di kampung ini memang berhubungan dengan profesi Starling.
Ya, berdasarkan penuturan sejumlah warga di Desa Andir, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung,
Makanya kami sengaja jauh-jauh dari Cimahi.
Seminggu sekali untuk bila ada gini daun-daun yang kena hama itu kita lakukan pestisida.
Buat disparitas Pertalite dan Pertamax itu tidak menganga.
Saya kira kalau kriterianya jelas gitu ya.
Yogyakarta ada Borobudur atau Joglo Semar ya, Jogja, Yogyakarta, Solo, Semarang.
Menurut saya kalau saya lihat.
Nah, saat ini kami sedang menunggu penetapan dari pemerintah.
Karena jalan turunan itu biasanya untuk kendaraan berat dia mendapatkan akselerasi kecepatan.
Perdana Menteri meminta maaf kepada para penyintas thalidomide.
Inside. And so these are two main concerns.
Ataupun berkunjung untuk berobat di 42 puskesmas yang ada di Kota Palembang.
Lucu orangnya, ngobrol juga sering ngobrol sama adik-adiknya juga, sering bercanda-bercandaan.
Nantinya para penumpang KCJB bisa menaiki LRT sebelum atau setelah mereka melakukan perjalanan dari atau ke Bandung.
Sebagai cawapres yang membidik segmen anak muda.
Pulangnya itu tergantung situasi dan kondisi di lapangan, Pak.
Kayak tadi ya, misalnya dana abadi pesantren gitu ya.
Perut udah keisi dan siap buat bertugas lagi.
Dan ada juga beberapa sektor yang saat ini masih belum pulih betul ya.
Sesko-nya pun tidak main-main, Sesko-nya di Jerman.
Kalau yang saya baca ya, kalau dari berdasar hasil riset yang telah ada sebelumnya.
Tapi di sini mereka nggak bisa kita kasih makan ya, kita cuma lihat aja ya.
Akan ada petugas nantinya di jam-jam sibuk.
Ini karena hujannya hampir seminggu ya berturut-turut.
Apakah akan ada petugas yang memang ditempatkan khusus di sana?
Itu pada saat mendekati TKP, pada saat kejadian, pengemudi truk tangki ini sudah berusaha untuk mengerem.
Lalu kita bicara manajemen supporter.
Itu kakinya Witan itu yang kiri yang berada di atas garis gawang penalti box.
Tidak ada yang tahu pasti asal mula nama kicak ini.
Apa namanya, knowing why.
Namun, jika yang diinginkan adalah honey, maka hasil pulping bisa langsung dijemur.
Jika kebakaran lahan gambut di provinsi ini menjadi agenda rutin.
Pak Fahmi, untuk bisa menghindarkan kita pada kemudian.
Dan saya berharap adik-adik kita ini, pemain-pemain kita ini.
Harus sepadan dengan penanganan wabah di wilayah aglomerasi.
Untuk menjadi sosok cawapres.
Ada situasi kondisi di dunia yang terjadi persoalan pangan.
Dan yang ketiga adalah cepat vaksinasi.
Sudah ada potensi itu ada di fintech P2P lending gitu.
Pasti kayak canggung gitu kan, karena umurnya lumayan Iya, lumayan. Lumayan jauh ya?
Seperti yang dilakukan PT Pupuk Indonesia dengan menerapkan digitalisasi pertanian.
Kopi keliling ini dibanderol dari harga Rp3.000 hingga Rp6.000 per gelas.
Kita akan kasih Anda satu contoh misalnya.
Kita membiayai berbagai macam pengeluaran untuk pendidikan.
Dan ingin saya sampaikan apa yang disampaikan Bung Joy tadi.
Whereas children who have access to quality early
Itu bisa jadi suntikan semangat baru begitu bagi mereka ya.
Masalah BBM itu kan sejak zaman Orde Baru sampai sekarang.
Dibutuhkan kerjasama semua pihak untuk mengubah cara berpikir kolektif dalam pemanfaatan lahan yang tidak merusak lingkungan.
Dan kita akan lihat bersama bagaimana cara kerjanya KPR dan suku bunga dasar kredit.
Menjaga setiap aspek pengelolaan keuangan negara kita yang tercinta ini.
Ini kan beda SEA Games ya.